Yang saya maksud adalah ada ratusan warga di Cianjur, Jawa Barat.
Yang menggelar makan nasi liwet bersama-sama.
Nah, bukan sembarang nasi liwet karena panjangnya mencapai 450 meter.
Ratusan warga kampung Sindangkala antusias mempersiapkan olahan nasi liwet.
Yang akan menjadi santapan bersama.
Para perempuan menyiapkan bumbu dan racikan khas nasi liwet.
Sementara laki-laki menanak nasi dengan menggantung panci di atas kayu bakar.
Warga mengaku menghabiskan 400 liter beras untuk ajang makan bersama kali ini.
Saat semuanya sudah matang, warga kemudian menggelar aneka lauk, lalapan,
Lengkap dengan sambal dengan alas daun dan plastik di jalan sepanjang 450 meter.
Semua larut dalam sukacita.
Ratusan warga makan nasi liwet bersama tanpa membedakan.
Kelas sosial antar warga.
Menu nasi liwet itu khas Sunda ya.
Kayak tahu, tempe, oseng kangkung, ya gitu aja lah. Sambal ikan, sambal tomat, sama sambal terasi.
Ada ya.
Harus, kalau nggak ada nggak enak.
Bikinnya bareng-bareng.
Bareng-bareng semuanya.
Jam berapa?
Di rumah masing-masing dikumpulin semua.
Ibu sendiri di rumah sama siapa aja nih?
Mama, adik-adik, semuanya, nenek, kakek.
Meriah.
Ajang tahunan ini rutin dilakukan setiap usai Lebaran sebagai bagian dari silaturahmi di bulan Syawal.
Makan nasi liwet bersama ini diharapkan dapat meningkatkan rasa persaudaraan antar warga sekaligus melestarikan budaya.
Gani Aris, Cianjur.